Sopir angkutan umum yang berlangsung anarkistis, Kementerian Perhubungan.
Tetap tidak mengubah arah solusi masalah transportasi berbasis online dan konvensional.
Transportasi online tetap diarahkan membentuk badan usaha seperti koperasi.
Dan berintegrasi dengan angkutan umum konvensional.
Kan kalau penggunaan sistem online itu kan teknologi ya, sebenarnya kan nggak masalah.
Jadi taksi biasa juga bisa menggunakan itu, mau Uber taksi, mau apa dan sebagainya.
Hanya semua kendaraan umum itu harus didaftarkan.
Satu, ini untuk keamanan penumpang sendiri.
Yang kedua itu harus dikir. Lah bentuk kirnya bagaimana? Sudah ada standarnya.
Ini untuk keselamatan, itu aja.
Dan saya juga terakhir saya menghimbau Organda untuk mewadahi.
Jadi mewadahi semua Uber taksi atau apa, Grab taksi dipanggil untuk bicara.
Konsensus kesepakatannya bagaimana, itu aja.